Pemerintah menetapkan komposisi panitia seleksi calon pimpinan dan Dewan Pengawas KPK.
Yang terdiri dari 5 unsur pemerintah dan 4 dari unsur masyarakat.
Komposisi pansel ini berbeda dengan pansel KPK sebelumnya.
Karena unsur pemerintah lebih banyak dibanding unsur masyarakat.
Pemerintah telah menetapkan komposisi panitia seleksi calon pimpinan dan Dewan Pengawas KPK.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana.
Menyatakan Presiden akan membentuk Pansel, Capim, dan Dewas KPK bulan ini.
Lewat pesan tertulis ke Kompas TV, Ari Dwipayana mengatakan,
Komposisi pansel berjumlah 9 orang, terdiri dari 5 unsur pemerintah pusat,
Dan 4 orang unsur masyarakat yang akan ditetapkan melalui keputusan Presiden.
Komposisi anggota pansel ini berbeda dari pansel-pansel KPK.
Sebelumnya. Selama ini, unsur masyarakat selalu lebih banyak dari unsur pemerintah.
Pada periode 2004-2007, komposisi pansel KPK terdiri dari 10 unsur masyarakat.
Dan 4 unsur pemerintah. Kemudian, pansel periode
Terdiri dari 11 unsur masyarakat dan 4 unsur pemerintah.
Pada periode 2011-2015 hingga Pansel KPK periode
Komposisinya sama, terdiri 9 orang, 7 dari unsur masyarakat dan 2 dari unsur pemerintah.
Pakar Hukum Tata Negara UGM, Zainal Arifin Mochtar menilai,
Itikad Presiden memperbaiki KPK bisa dilihat dari panselnya.
Kalau panselnya dibuat baik, hasilnya tentu juga akan baik.
Bahwa.
Itikat presiden untuk memperbaiki KPK itu bisa dilihat dari panselnya.
Tak kalah panselnya dibuat abal-abal.
Itu biasanya hasilnya juga abal-abal.
Kalau panselnya dibuat lebih baik.
Maka pasti hasilnya akan lebih baik.
Nah, dalam berbagai proses pansel yang kita perhatikan,
Ya di ujungnya menjadi seperti ini.
Paling tidak misalnya kalau kita berangkat dari kasus.
Mantan anggota Pansel KPK, Natalia Subagio menyatakan,
Pemilihan anggota pansel KPK akan menentukan langkah selanjutnya.
Dalam upaya pemberantasan korupsi.
Kalau memang kita serius.
Memberantas korupsi yang merupakan suatu tugas.
Dan memang sesungguhnya amat sangat sulit.
Pemilihan anggota pansel ini menjadi semakin penting.
Dan merupakan langkah pertama yang harus benar.
Kalau langkah pertama ini tidak benar,
Ketua KPK Lili Pintauli Siregar.
Kasus gratifikasi.